Pemirsa, sebanyak 1.400 orang mendapatkan kesempatan mudik gratis ke berbagai tujuan menggunakan moda transportasi bus pada Rabu pagi dan kapal laut.
Melanjutkan komitmen untuk mendorong semangat berbagi kebahagiaan kepada sesama.
Telkomsel mengajak para pelanggan setianya untuk berpartisipasi aktif di momen Ramadan dan Idul Fitri kali ini.
Poin Telkomsel yang dimiliki oleh setiap pelanggan setianya dapat didonasikan sebagai tiket mudik gratis bagi masyarakat yang membutuhkan, khususnya mereka yang bekerja di sektor informal.
Program mudik gratis bertajuk Mudik Happy Telkomsel Point 2023 ini juga merupakan bentuk inisiatif dan langkah nyata Telkomsel untuk dapat mempercepat kebangkitan masyarakat pasca pandemi.
Pihaknya turut berkolaborasi.
Kolaborasi dengan Benih Baik agar pemberian donasi dapat tepat sasaran.
Di mana pelanggan Telkomsel dapat menukarkan poin yang dimilikinya untuk ditukarkan menjadi tiket mudik.
Nah, tiket mudik inilah yang diberikan kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan agar mereka dapat menikmati momen mudik dan merayakan hari kemenangan Idul Fitri 1444 Hijriah bersama dengan keluarga di
Kampung halaman. 1.400 orang pemudik berangkat ke 10 kota tujuan. 800 di antaranya menggunakan transportasi bus antar kota antar provinsi untuk menuju ke Tasikmalaya, Semarang, Surabaya, Lampung, Palembang, Padang, dan Pekanbaru. Sementara 600 pemudik lainnya menggunakan kapal laut dari Sampit menuju Semarang, Tarakan ke Parepare, dan Makassar menuju Surabaya. Keceriaan.
Pemudik sangat terlihat di hari keberangkatan. Mereka menyambut baik program yang membantu mereka pulang kampung tahun ini. Pedagang gorengan. Saya mulai jualan, saya bangun pagi jam 3, saya mulai jualan jam habis subuh sampai duhur. Saya bersyukur banget ya bisa pulang, karena kemarin sempat ragu-ragu mau pulang juga, bingung. Akhirnya setelah dikasih tahu.
Program mudik gratis ini, alhamdulillah ya kebantu banget buat saya dan anak saya. Saya senang sekali bisa pulang tahun ini. Jadi bisa kumpul-kumpul ya, Bu? Iya, bisa kumpul sama keluarga. Di samping memberangkatkan pelanggan setianya ke kampung halaman selama periode Ramadan dan Idul Fitri kali ini, Telkomsel juga
Memastikan keamanan akses jaringan teknologi dan produk serta layanan unggulan tetap tersedia guna menambah kenyamanan pelanggan dalam beraktivitas dan beribadah.